Kita dibohongin, Bom. Ayo kejar yuk. Ayo.
Alah, berarti serius.
Sirik tuh sama Poppy yang jadi
gimana tuh serius yang pop in
Aku nggak mau balik ke rumah Tante Yulia, Bambang. Kiun, jangan usah kabur-kaburan. Nanti kamu

Mana tuh Sally sama Poppy? Kenapa lurus nih? Lurus aja tuh. Ayo.
Ini kita tidur sini dulu ya.
Dengan semua ketentuanmu.
Kau akan memberikan yang terbaik.
Untuk hamba dan anak-anak hamba.
Berikanlah kekuatan dan ketabahan.
Dalam menghadapi ini semua.
Ayah pasti marah sama Bagus.